Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno mengawali safari politik bersama tim suksesnya ke Kota Malang, Jawa Timur, Rabu pagi.
Dalam kunjungannya, Sandiaga menyoroti korupsi di DPRD Malang.
Sandi langsung disambut puluhan orang yang sebagian besar kaum ibu.
Dalam acara bertema Ngopi Politik Caleg Koalisi Kota Malang dengan Bang Sandi di salah satu kafe di bilangan Ijen Boulevard.
Sandi menyoroti soal korupsi anggota DPRD Kota Malang.
Sandi menyampaikan pesan dari Prabowo bahwa jika terpilih dirinya bersama tim akan mengedepankan fakta integritas, totalitas, dan transparansi untuk mempercepat pembangunan.
Selain itu, Sandi juga mendukung tagar Malang kembali ke nol yang didengungkan warga Malang bahwa kota Malang harus kembali memulai perubahan dari nol.
Safari politik Sandiaga Uno berlanjut ke dua tempat untuk bertemu dengan sejumlah video blogger dan juga YouTuber.
Serta bertemu dengan pegiat budaya di Kampung Polowijen.
Kita harus punya satu.
Fakta komitmen bahwa kita harus mempercepat pembangunan dengan pemerintahan yang bersih.
Jadi kita kedepankan nilai-nilai luhur bangsa kita, yaitu nilai-nilai yang integritas, kita angkat secara totalitas, transparansi.
Dan kita jauhkan budaya-budaya yang selama ini menggerogoti kita, dan kita senang melihat hashtag Malang dari Nol.
Karena Malang dari Nol itu adalah we start sesuatu yang baru.